Pukul 3 sore kondisi lalu lintas di persimpangan Tol Brebes Timur terpantau padat, arus balik dari arah Jawa Tengah yang melaju ke arah Tol Brebes Timur terus bertambah setiap jamnya.
Meski belum ada penumpukan, Kepolisian Resor Brebes memberlakukan sistem kontraflow mulai dari kota Tegal hingga persimpangan ruas tol Brebes Timur.
Namun pemberlakuan kontraflow masih situasional.
Pasalnya, arus kendaraan dari arah Pantura via Brebes menuju Jawa Tengah hingga H+3 ini masih padat.
Di pintu tol Brebes Timur hingga pukul 3 sore ada sekitar 9.000 kendaraan yang melintas.
Jumlah ini meningkat dibandingkan pada Jumat kemarin dengan jumlah sekitar 7.000 kendaraan.
Diperkirakan puncak arus balik akan terjadi Sabtu malam hingga hari Minggu.